Penggunaan obat ivermectin untuk menderita COVID-19.
Belakangan ini menjadi perbincangan di kalangan publik.
Kepala Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM Penny Lukito memastikan
Ivermectin merupakan obat cacing.
Dan penggunaan obat ini kepada pasien COVID-19 harus melalui uji klinis para ahli.
Sebelumnya, saat berkunjung ke Indofarma pada Senin siang,
Menteri BUMN Erick Thohir menyebut.
ivermectin adalah obat yang berkaitan dengan penyelamat
Bisa mengantisipasi dan menurunkan tingkat penularan COVID-19.
Erick juga menyatakan jika ivermectin dapat digunakan untuk terapi ringan dan sedang.
Karena dari studi yang ada, ivermectin ini dianggap bisa membantu daripada terapi pencegahan.
Dengan memakan dalam satu bulan di hari pertama dan hari ketiga hanya satu butir. Dan ini luar
Pernyataan Erick Thohir itu
Langsung menimbulkan perdebatan di kalangan publik.
Staf khusus Menteri BUMN Arya Sinulingga.
Meluruskan informasi seputar klaim Erick Thohir.
Bahwa ivermectin adalah obat terapi COVID-19 dari PT Indofarma.
Dan sudah mendapat izin edar dari Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM.
Menurut Arya, sejatinya Erick Thohir tidak pernah berbicara.
Bahwa ivermectin sudah mendapat izin edar dari BPOM sebagai obat COVID-19.
Jika Erick Thohir hanya menyampaikan bahwa ivermectin mendapat izin edar sebagai obat antiparasit.
Dengan adanya izin edar yang dikeluarkan oleh BPOM.
Kementerian BUMN melalui perusahaan farmasinya PT Indofarma.
Akan memproduksi obat terapi COVID-19, Ivermectin.
Dengan harga Rp5.000 hingga Rp7.000 untuk satu tablet.
Ivermectin akan diproduksi sebanyak 4 juta tablet setiap bulannya.